Kita harus mencegahnya.
Kita serang dia sebelum tenaganya pulih kembali.
scarlethep dapat tuanya
Prabu Siliwangi.
Aduh, aduh, Prabu.
Kalau dia sudah selesai.
Jadi pemimpin Pajajaran.
Jadi raja Pajajaran.
Jangan lupa ya, Prabu.
Kalau sudah jadi teh.
Sama Curari.
Kamu jangan banyak bicara, Kecuraling.
Suaramu nanti terdengar oleh Raden Kian Santang.
Beserta Siliwangi, bodoh.
Apa yang terjadi denganku?
Kenapa malah membuka aliran hawa murniku?
Akulah Raja Pajajaran.
Akulah penguasa Pajajaran.
Dan akulah rajanya. Apa yang terjadi?
apa yang terjadi dengan bocah itu
Yang terkunci akibat jurus Brajamusti.
Sekarang mulai terbuka. Apa yang terjadi sebenarnya pada Rai Kian Santang? Ayahanda Prabu terkena.
Jurus itu dan ayahanda terluka parah. Tapi Rai Kian Santang, dia awalnya terluka, tapi dia justru tidak kenapa.
Apa, Syekh? Entahlah, Nimas. Jurus yang dilepaskan oleh Rangga Buana.
Mengembalikan kekuatan Raden Kian Santang. Maksud Syekh Guru,
Rai Kian Santang yang terkunci akibat.
Terkena jurus Brajamusti. Benar, Nimas.
Aku
Aku akan menang.
tidak ada apa bahan